Kita beralih ke Lombok, belum cairnya dana rehabilitasi rumah korban gempa di Lombok membuat risau sejumlah warga.
Mereka khawatir setelah gempa dan tsunami melanda Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah, fokus pemerintah teralihkan dari Lombok.
Data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Nusa Tenggara Barat menyebutkan total rumah yang rusak akibat gempa di NTB mencapai 177.280 rumah.
Dengan perincian rusak berat 63.680 buah, rusak sedang 26.536, dan rusak ringan 87.064 buah.
Hingga saat ini ada 6.061 rekening rumah rusak berat yang sudah ditransfer dana.
Dari jumlah itu yang sudah disosialisasikan sebanyak 5.253 rumah.
Sementara itu, ribuan warga korban gempa lainnya hingga saat ini masih menunggu pencairan dana bantuan rehabilitasi rumah.
Belum cairnya dana tersebut membuat.
Warga sedikit khawatir fokus pemerintah terhadap gempa Lombok teralihkan akibat gempa di Sulawesi Tengah.
Senin pagi saat delegasi IMF bersama Menko Polhukam dan Menteri Keuangan mengunjungi korban gempa di Lombok Barat.
Gubernur NTB bertemu Menteri Keuangan untuk menyampaikan permasalahan yang sedang dihadapi oleh korban gempa di Lombok.
Dengar bahwa sesederhana apa pun event hari ini, yang jelas pimpinan kita di pusat hadir menginjakkan kakinya di NTB kembali.
Dan itu mudah-mudahan menenteramkan banyak masyarakat yang meragukan apakah bahwa bantuannya itu ada. Terima kasih tentunya
Dan kita mendengar langsung dari Menteri Keuangan bahwa insya Allah apa yang dijanjikan pemerintah itu akan ditepati.
Cuman prosedurnya memang harus dilakukan dengan hati-hati dan akuntabel.
Karena jangan sampai kita karena ingin tergopoh-gopoh, terburu-buru mencairkan, kemudian menjadi masalah di kemudian hari.
Karena akuntabel nanti diperiksa.
BPK dan lain sebagainya.
Insya Allah Pak Wapres sendiri sudah menghubungi saya bahwa tolong tenangkan masyarakat.
Insya Allah apa yang direncanakan pemerintah itu akan dituntaskan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani meyakinkan kepada masyarakat bahwa Presiden Joko Widodo masih memiliki komitmen yang kuat untuk menuntaskan masalah pengungsi gempa di Lombok.
Presiden Jokowi dalam hal ini memiliki komitmen dan terus perhatian yang penuh terhadap pemulihan di Lombok.
Nusa Tenggara Barat dan Sumba. Beliau tetap
Walaupun kita semua tahu bahwa pada saat ini banyak sekali yang harus ditangani.
Namun komitmen beliau luar biasa dan ingin disampaikan kepada seluruh masyarakat di sini.
Beliau bahkan juga akan hadir.
Beliau sudah meminta kepada Wakil Presiden Jusuf Kalla untuk melakukan koordinasi terhadap upaya pemulihan dan pembangunan.
Kembali daerah terkena dampak.
Baik di Lombok, Nusa Tenggara Barat maupun di Palu Donggala.
Sampai hari ini kami sudah membelanjakan 2,1 triliun untuk kebutuhan seluruh rehab emergensi atau kedaruratan dan bantuan perumahan seperti yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Yaitu bagi yang rumahnya rusak mendapatkan bantuan.
yang rumahnya rusak sedang mendapatkan dua puluh lima juta
Rusak sedang mendapatkan 25 juta dan.
Pemerintah daerah telah melakukan inventarisasi dan data itu sudah disampaikan ke BNPB.
Gubernur Nusa Tenggara Barat juga berharap kepada pemerintah agar pencairan dana bantuan rehabilitasi rumah bisa segera dicairkan.
Mengingat musim hujan telah tiba dan untuk mengantisipasi merebaknya kemungkinan penyakit.
Bisa melanda para pengungsi. Lalu Rahmat Junaidi.
Lombok Barat.
lalu rahmat junaidi lombok barat